Rawa Bebek 12.
Gak jadi, Mas.
Saya mau sama Mas ini aja.
Itu motornya kotor, nanti takut celana saya kotor.
Pur, kenapa tadi kamu bilang saya lelet?
Lu bawa motornya pelan gitu, itu lelet namanya.
Kata bapak saya, biar lelet asal selamat.
Abang belum berangkat?
Belum, cantengan abang masih ngilu, masih nyut-nyutan.
Nyuci pakaian, nyapu terus ngepel, terus siangnya masak, apa ngojek sekarang?
Iya, abang jalan.
Eh, tapi kan abang belum sarapan, Tat.
Sarapannya nanti kalau abang pulang bawa duit buat beli sarapan.
Depan.
Tis, motor lu nggak pernah dicuci?
Dicuci atuh, masa enggak?
Kalau dicuci, kenapa masih kotor gitu?
Bikin penumpang ilfil.
Motor saya kemarin udah dicuci, tapi kotor lagi.
Nah, kalau hari ini mah belum sempet.
Lagian, kata bapak saya, orang lebih melihat wajah daripada kendaraannya.
Tadinya saya nggak mau bilang kalau itu kamu.
Tapi kalau kamu udah ngerasa, ya saya mau gimana lagi?
rawa bebek dua belas
Jadi, Mas.
Itu motornya kotor, nanti takut celana saya kotor.
Assalamualaikum, Pak Sofyan.
Emang ada kuliah subuh-subuh?
Bapak berangkat pagi-pagi mau seminar di puncak.
Seminar apaan di puncak?
Kalau Bang Ojak mau tahu.
Bang Ojak susulin bapak ke puncak.
Udah jalan, Bang.
unggurin level status begini
Sebelum aku jawab.
Aku mau update status dulu ya.
At pangkalan sudah ada satu tukang ojek cupu.
Temen-temen yang lain mana ke mana, cuy?
Sebelum saya jawab pertanyaan kamu, saya ke kampung dulu ya.
Mau jemput Neng Rika.
Ini Mas uangnya.
Maaf Bu, uang pas saja ada nggak?
Soalnya saya baru keluar.
Belum ada kembalian.
Tuker 10 ribuan dua ada nggak?
Gue belum ada kembalian, baru keluar soalnya.
Sama, gue juga baru keluar.
Tapi 10 ribuannya cuma satu.
Emang butuhnya cuma satu.
Tapi balikin, kasihan anak sekolahan.
Iya ya, bawel.
Makasih ya, Mas.
Neng Rika udah lama menunggu.
Baru 5 menit kok, Kakak.
Kalau gitu, ayo kita berangkat.
Motornya kotor banget sih, Kakak.
Kalau udah kotor bongot.
Tapi ini kotornya udah banget, Kakak.
Mana?

Bang Ojak.
Kan.
udah bang ocak
udah bang ocak
udah bang ocak
udah bang ocak
Makanya biar nggak kesel, minum es dawet aku aja, cuy.
Ingat, helm kamu cuma satu loh cuy.
Halo Ani, gue udah di depan gang rumah kamu ya.
Enggak apa-apa, gue lagi males aja ketemu Enyak, ketemu Bang Udin.
Oh, kamu udah jalan ke depan.
Kalau suka, kenapa lo gak negor gua?
Kan Ani duluan, Nyak. Ini saya baru mau negor Nyak. Nyak.
Maaf nyak, saya udah telat.
Ih, apaan sih? Ntar aku bilangin enyak loh.
nyat hud dialoga
kayak gini diiversidadiously banget
suka ani juga